Yang tadi kita sampaikan, yang mampu, yang apa, miskin dan tidak mampu.
Itu dibiayai oleh negara gitu kan.
Baik melalui APBN maupun ada juga yang lewat APBD.
Yang mampu, ya itu harus bayar sendiri dong gitu kan, meskipun dia sehat.